Sempet pulang ke rumah masing-masing.
Ya mungkin dia ketiduran kali.
Abis itu kena hibernasi kayak beruang kutub.
Bisa aja lu cacing kremi.
Ya mungkin ya, kita tunggu di sini nanti.
Iya. Nih paha gua geter nih.
Siapa sih ah?
Nomornya gue gak kenal, males juga gue angkat.
Bi, minta satu lagi ya. Nek. Ya.
Gak enak banyak orang.
Aku lega banget akhirnya kamu gak ditahan sama polisi.
Aku dengar semalam kamu ditangkap gara-gara.
Gue gak apa-apa kok.
Gue baik-baik aja.
Yaudah, kamu abis ini mau ke kampus kan?
Kita bareng ya.
Aku boleh naik motor kamu?
Lo duluan aja deh.
Gue masih lama ke kampusnya.
Yaudah kalau gitu aku temenin kamu aja.
Di sini panas, banyak debu, banyak kotoran.
Emangnya lu betah?
Gak apa-apa, aku tungguin kamu aja.
Aku juga mau kok bagi-bagi.
Gak salah denger nih gue.
Kalau emang lu bener mau bantuin bagi-bagi makanan di sini.
Coba ambil makanan di mobil putih itu.
Terus kasih ke kakek yang ada di sana.
Males.
kita berdua berdua
Banget sih. Kalau pemulung itu punya penyakit gimana?
Kan ngeri aja kalau ketularan.
Tapi gak apa-apa deh, demi Boy gue harus tahan.
Gue harus bisa dapetin dia lagi.
Tunggu.
Wajahnya kok judes.
Terima kasih anak ya.
Ih, Boy pasti sengaja ninggalin gue.
Tapi gue gak mau nyerah.
Gue harus bisa lakuin segala cara.
Padahal dari tadi gue udah ngikutin mapsnya.
Apa jangan-jangan gue nyasar ya?
Yaudah deh, gue puter balik aja.
Aduh, aduh gimana nih?
Woi, tanggung jawab lo. Tanggung jawab lo, keluar lo. Ternyata cewek cantik, bro.
Saya bener-bener minta maaf ya.
Saya nggak sengaja.
Tadi saya lagi salah jalan.
Jadi saya nggak fokus nyetir.
Tapi saya janji kok saya akan ganti semua kerugian motor kalian.
Kalau kalian nggak percaya,
Ah, gua gak butuh KTP.
Apa-apaan sih maksudnya?
Ini namanya pemerasan.
Gak mungkin kan motor kalian kerusakannya segitu banyak.
Eh, secara ini mobil bagus.
Eh, lo pada jaga ya mulut lo.
Gak ada orang yang mau direndahin kayak gitu.
Polisi atau kena razia. Lu liatin aja nih mukanya semuanya, kita aman. Ya bagus lah kalau kayak gitu. Jadi mana? Belum datang? Iya.
Gue juga baru nyadar Gary kagak ada. Loh, emang dia kenapa? Dia nggak kena razia kan? Enggak, semalam dia
Kabur sama gue juga kok. Kita udah sempet pulang ke rumah masing-masing. Ya mungkin dia ketiduran.
Kali abis itu kena hibernasi kayak beruang kutub. Bisa aja lu cacing kremi. Ya mungkin ya, kita tunggu di sini nanti siapa tahu dia datang.
Siapa sih? Ah, Loh, kenapa nggak lo angkat? Nomornya gua nggak kenal, males juga gua angkatnya. Iya, jangan kayak
Itu siapa tuh penting. Ya mungkin dia fans gua, pengen ngeliat muka gua doang liat video.
CS lo berdua sekarang lagi ada di markas geng Serigala dan gak bisa ngapa-ngapain. Ini balasan yang pantas buat kalian semua. Karena berhasil lolos.
Asal Boy mau ke sini untuk gantiin dia. Itu pun kalau Boy nggak cemen ngadepin gue.